Minta mulu. Boros bener lu, kayak muka lu. Sembarangan aja lu kalau ngomong. Muka gue gini-gini, lebih
Muda 17 tahun daripada umur gue. Maksud lo kayak bayi? Iyalah. Ngaca dong lu.
Ini rambutnya agak lurus terus jualan koran. Oh, si Ipang itu. Oh iya, benar si Ipang. Dia ada di mana ya?
Mas? Soalnya saya lagi ada perlu sama anak itu. Ada perlu apa, Neng? Emang dia nyopet?
Oh, enggak, Pak. Saya emang ada perlu aja. Dia si Ipang itu di mana ya?
Neng lurus saja, nanti ada pertigaan, belok kanan. Di situ ada tongkrongan anak-anak jalanan.
Oh gitu ya, Pak. Makasih banyak ya, Pak. Ya, sama-sama.
Demi apa pun ya, tuh cewek baru ngeselin banget sih. Berani-beraninya dia nantangin gue. Aduh.
Ini tuh udah parah banget tau gak sih, Sil? Secara nih ya, siapa coba yang gak tahu kalau Sila
Itu kuenya cinta Nusantara.
Ya kan, Tak? Berani-beraninya tuh anak baru yang bukan siapa-siapa cari gara-gara. Bikin bad mood tau.
Iya, bener banget. Gue tuh juga jadi kesel banget deh. Itu cewek ternyata suka cakepan.
Juga ya, bisa-bisanya nantangin Sila. Ih, aduh, tapi daripada kita mikirin itu cewek terus, bisa-bisa.
Ada wrinkles-wrinkles yang muncul di muka kita. Nggak boleh banget nggak sih? Jadi mendingan kita.

Abis rela.
Banget Boy pasti kelepak-kelepak sama lo. Yaudah boleh yuk. Tapi
Siapa sebenarnya dia?
Gue yakin itu bukan Mondi.
Karena gue tahu banget.
Mondi bukan tipe orang yang suka sembunyi di balik helm kayak gitu.
Gue gak mungkin ngejar dia lagi.
Kenapa sih cewek aneh itu ada di mana-mana?
Gue heran dia tuh kayak kecil banget.
Dia lagi, dia lagi, dia lagi.
Gue gak urusan sama dia, sumpah.
Aduh, dia ngeliat gua lagi.
Gue kabur aja deh.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Gue masih ada urusan sama lo.
Apaan sih orang gue sibuk.
Gak usah sok sibuk deh.
Lo harus bantuin gue cari anak kecil namanya Ipang.
Dia ada di sekitar sini.
Bukan urusan gue.
Kasar banget sih lu jadi cewek.
Anak kecil itu pakai kalung gue.
Sekarang juga lo harus bantuin gue.
Gak usah sok-sok gak mau deh lo, udah cepetan.
Harus tanggung jawab.
Wah, ini namanya pelanggaran hukum.
Karena lu udah pemaksaan terhadap gue, tau gak?
Bawel banget sih, bisa gak sih udah gak usah banyak ngomong.
Pelan-pelan lu, kenapa sih lu kasar banget jadi perempuan?
Udah buru, keburu hilang anaknya.
Ya Tuhan, kasih aku kesabaran.
Lama banget gitu doang.
Awas aja kalau sampai gua tahu siapa anak serigala yang tadi, gua blender tuh orang.
Misro, biar temenan sama lo.
Temenan sama lu juga kan.
Aduh, sakit banget lagi.
Ian udah sama Gary belum?
Hampir sih, tapi dia akhirnya lolos.
Karena dia tadi nendang gue terus gue jatuh.
Emang kurang ajar tuh orang.
Rusuh tau gak lo?
Lu sekarang di mana nih? Biar gue samperin deh.
Oh no, nggak usah, nggak usah.
Gue gak apa-apa kok, gue baik-baik aja.
Tapi Ian, Ger, sorry ya.
Kayaknya rencana kita nyari kalung ke gudang harus dipending dulu deh.
Soalnya ada urusan mendadak nih yang harus gue lakuin sekarang.
Ya walaupun gue harus setengah hati ngelakuinnya ya, karena dipaksa.
Kita berkabar lagi.
Ternyata nih cowok lagi jalan mau nyari kalung gue.
Kirain dia gak peduli sama kalung gue.
Jadi gak? Jalan, jalan, nunggu apa lagi sih?
Tuh motor gue gak mau nyala.
Nyalain motor aja gak bisa.
Jangan salahin gue, dia gak mau nyalah.
Banyak banget alasan sih, cepetan. Ih.
Kan bisa, banyak alasan aja.
Ya tuh lu tau gue males sama lu.
Udah cepet jalan ah.
Eh, cewek aneh, lu tuh tahu gak sih arahnya ke mana? Gue capek muter-muter doang dari tadi.
Aduh, berisik banget sih bawel.
Namanya juga lagi mencari, udah pasti muter belok lah.
Nurut aja kenapa sih?
Ya gue pegel, lu tuh gak tahu rasanya naik motor gede kayak gini.
Emang dia anak jalanan daerah sini?
Perlu gue jelasin lagi berulang-ulang kali sampai lo paham?
Ya iyalah, lo gak ngerti juga.
Harusnya lo ngomong dong dari tadi, tegesin.
Kalau kayak gitu kan gue sekarang tahu harus cari ke mana.
Lo tuh bisa gak sih yang bener kalau bawa motor?
Namanya juga buru-buru, lu mau pelan-pelan.
Makanya lu tuh jangan berisik, punya mulut ditutup.
Karena lu berisik, gue tuh gak fokus, tau gak?
Eh, itu berarti lo tuh amatiran. Gimana sih katanya anak motor.
Berisik tuh gak? Ngomong terus lu.
Udah cepetan pegangan.
Percobaan pertama gue berhasil.
Gue udah bikin Boy dan teman-temannya celaka.
Eh dong, kirimin gue senjata dong, Dol.
Alah, minta mulu. Boros bener lu, kayak muka lu.
Muka gue gini-gini, lebih muda 17 tahun daripada umur gue.
Di depan ada musuh, Bun, Bun, Bun.
kok ada belakang lo
Mau ngajakin ribut lu?
Lepas jaket kalian, keluar dari klub Warrior.
Kalau hidup kalian mau tenang.
Sampai kapan pun gua nggak bakal berkhianat sama Warrior.
Kalau kalian berdua laki, ikut gue.
Woi, woi, gua patok lu. Woi, woi, jangan lari lu.
Woi, jangan lari lo.